Panji, sepertinya kita telah mendapatkan donor jantung lain untuk Aida.
Antar saya ke sana sekarang.
Kalau kondisi Aida sudah siap.
Apa kita perlu secepatnya untuk
Aida, kondisi kamu harus pulih dulu.
Baru kita bisa melakukan cangkok jantung itu ya.
Ini dua korban kecelakaan yang terakhir.
Bertahan sayang ya.
Kamu tahan ya.
Suster, ayo kita harus cepat nolong dia, suster.
Sabar ya, dokter dan perawat akan menolong kamu ya.
Nanti begitu aku pulang dari Jerman,
Kita bicarakan tentang pernikahan kita.
Terima kasih ya, Panji.
Kamu seorang dokter.
Dan kamu telah berjasa banyak.
Kepada pasien-pasien yang berhasil kamu sembuhkan.
Aku ingin bisa berguna bagi orang lain.
Baik saat aku hidup.
Maupun saat aku meninggal nanti.
Makanya, tadi aku ke bank donor.
Untuk membuat surat pernyataan.
Bahwa kalau aku meninggal nanti,
Aku bersedia untuk menyumbangkan organ tubuhku.
Mereka kasih aku gelang ini, Panji.
Kalau aku meninggal di mana pun,
Pihak rumah sakit akan tahu.
Kalau aku telah bersedia untuk menyumbangkan organ tubuhku, Panji.
Tapi bukan berarti kamu akan pergi cepat-cepat kan, Mei?
Karena aku mau.
Insya Allah kita berusia panjang.
Kita punya anak yang banyak.
Dan seterusnya. Gimana?
Aku
masih ingin bayangkan soal masalah di perumahan
Aku
Kabar baiknya Aida selamat.
Tapi kabar buruknya,
Yang jantungnya harus dicangkokkan kepada Aida.
Karena sudah lebih dari 3 jam.
Jantung yang baik untuk Aida.
Belum dapat, Dok.
Berarti sama aja dong, dok.
Walaupun Aida udah lolos dari kecelakaan.
Tapi Aida nggak dapat jantung.
Berarti dia bisa meninggal dong, Dok.
Aida pasti bisa bertahan.
Bapak tahu kan, Pak?
Keadaan jantung Aida sekarang kayak gimana, Pak?
Ya kan, Pak?
Bapak tahu kan?
Sepertinya kita telah mendapatkan.
Donor jantung lain untuk Aida.
Antar saya ke sana sekarang.
Kalau kondisi Aida sudah
Apa kita perlu secepatnya?
Pemindahan jantung almarhumah ke Aida, dokter.
ini sudah panjang
Aku
apa kita perlu
Aku.

Apa yang terjadi sama Mita?
Kenapa Meda di sini, dok?
Kenapa Meda di sini?
Dia ini termasuk korban kecelakaan itu.
Dokter kenal dia?
Nggak mungkin dia ada di dalam.
Ada apa ini, Dok?
Korban kecelakaan yang meninggal ini.
Tunangannya dokter Panji, Pak.
Kita belum sempat ketemu.
Aku udah di Jakarta sekarang.
Tapi kenapa kita ketemu?
Dalam keadaan yang seperti ini.
Meida juga cinta sama Panji untuk selamanya.